Lu yakin taruh di sini?
Gue yakin, sumpah. Gue taruh di sini.
Lu mungkin keselip kali atau jatuh.
Ya gak mungkin lah.
Gak ada orang yang masuk kok.
Aduh, Raja bisa marah nih.
Atau jangan-jangan ada di kamar.
Putri nih.
Gak mungkin lah.
Gue lupa aja naronya.
Clara, lu sabar dulu.
Lo sabar apaan sih? Yang gak ada salahnya juga kita ngecek-ngecek.
Clara, kita harus tunggu Putri dulu.
Clara, lu gak boleh asal main nuduh aja.
Semuanya ini udah ada bukti.
Ini ada apa sih?
Gue aja kan baru sampai rumah.
Lo tinggal di rumah gue gak pernah mempermasalahin.
Sampai-sampai cincin.
Cincin dari Raja lo ambil juga.
Lo jangan asal tuduh dong, Clara.
Karena gue sama sekali gak ngambil cincin lo.
Apalagi suka sama Raja.
Lo gak tahu tentang cincin itu?
Put, udah kebukti.
Gue gak suka sama Raja, tolong percaya, Clara.
Lo pergi dari rumah gue.
Lo boleh.
Tapi tolong jangan nuduh gue kayak gini.
Lo harus percaya sama gue.
Karena gue tuh gak suka sama Raja.
lo nggak bisa merusinkan
gue nggak butuh sahabatnya lo
Terusin kan?
gue nggak jangka put

kau tak bisa mencari aku
Percaya.
Sama gue.
aku nggak bisa mencarimu
aku nggak bisa mencarimu
aku nggak bisa mencarimu
aku nggak bisa mencarimu
Raja berhasil membalaskan dendam mama.
Dan Raja yakin, Ma.
Mereka berdua mulai sekarang gak akan bisa tersenyum lagi.
Mereka akan hancur, Ma.
Seperti apa yang Mama rasakan.
Pergi lo dari pikiran.
Pergi lo dari pikiran.
Pergi dari otak gue.
Apa yang udah gue lakuin?
Lu harus benci sama gua.
Jangan bikin gue ngerasa bersalah kayak gini.
Gue gak salah.
Pantas gue perlakukan seperti ini.
Ibu lo udah ngancurin semua keluarga gua.
Semua kehidupan gue.
Semua kebahagiaan gue.
Hancur gara-gara kalian.
Dia gak salah, Ma.
pilih untuk justice
Mantan calon suaminya Putri.
Mau ngapain lo ke sini?
Gue cuma mau tahu aja.
Emang bener ya?
Kalau tunangan lo itu diambil sama Putri.
Asal lo tau aja ya.
Putri itu gak sebaik tampangnya.
Tampangnya boleh polos.
Tapi sifatnya jauh dari tampangnya.
Lo lihat tuh si Dewa.
Dia itu udah kena perangkapnya Putri.
Itu berarti sebentar lagi tunangan lo akan jadi putri.
Gue gak akan kalah sama Putri.
Pede juga ya lo.
Kalau lo akan kalah.
Dari Putri.
Gue gak akan kehilangan Raja.
Kalau hidup lo akan hancur sama Putri.
Ada yang bisa Putri bantu?
Kamu beli bahan-bahan ini ke pasar.
Mumpung mas gantengnya belum keluar.
Kalau gitu Putri pergi dulu ya.
Lo.
Tinggal di sini.
Dasar perempuan murahan!
Kalau lo dengerin.
Gue bisa jelasin kok semuanya sama lo.
Lo mau jelasin apa lagi?
Tega-teganya ya lo, Put.
Sampai-sampai sekarang lo nginjek rumah Raja.
Emang jahat, Put.
Gue gak nyangka sekarang kerja gue ini pembantu.
Dan gue gak tahu kalau misalkan rumah ini pemiliknya tuh Raja.
Aku nggak tahu.
Dan aku baru tahu kenapa dia di sini.
Pantes lo keluar dari rumah gue ya, Put.